Hari ke-9 pencarian Sriwijaya Air SJ182 PKCLC.
Tim SAR gabungan membawa 10 kantong jenazah.
Empat serpihan kecil potongan dan tiga potongan besar badan pesawat.
Dari perairan Kepulauan Seribu ke posko dermaga JICT 2 Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Total, sudah ada 308 kantong jenazah.
Kantong serpihan kecil dan 54 potongan besar hingga hari ke-9 pencarian.
Total untuk operasi SAR SC182 hari ini adalah sebagai berikut.
Untuk bagian tubuh kita hari ini sudah mengumpulkan 308 kantong jenazah.
Serpihan kecil pesawat 58 kantong, potongan besar pesawat 54 bagian.
Satu unit dan bagian dari CVR unit tadi juga sudah kita terima dari KRI Kurau.
Adapun operasi SAR Sriwijaya Air SJ182 akan terus dilakukan oleh tim SAR gabungan.
Dan penyelam-penyelam TNI AL pada hari Senin ini.
Dengan menitik beratkan pencarian pecahan memori CVR.
Tim DVI Polri Minggu sore melaporkan 5 orang korban Sriwijaya Air SJ180.
Kelima korban ini berhasil diidentifikasi melalui
Sampai saat ini dari 62 korban berhasil diidentifikasi.
Kita tim tetap bekerja, mudah-mudahan ke depan masih mampu lagi untuk.
Mengidentifikasi korban-korban yang belum teridentifikasi.
Sehingga tim dapat memberikan kepastian kepada pihak keluarga.
Dari total 62 orang yang menjadi korban, 29 orang berhasil diidentifikasi.
Dan 15 di antaranya telah diserahkan ke pihak keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.